Tentunya dari pihak kepolisian bekerja sesuai dengan SOP, prosedur yang berlaku.
Di dalam tim sifatnya adalah membantu apa yang bisa dibantu untuk kelancaran daripada penanganan perkara ini.
Penangkapan ini membuka tabir dugaan adanya salah tangkap itu. Kami mohon.
Doa daripada masyarakat banyak.
Tentunya dari pihak kepolisian bekerja sesuai dengan SOP, prosedur yang berlaku.
Jadi kami sedang bekerja dan mohon doanya.
Bisa dipastikan Itu tidak salah tangkap. Untuk itu.
Yang kayak ini katanya 2016 juga diperiksa ya?
Nanti itu disampaikan oleh tim humas ya.
Katanya sempat ada sepeda motor.
Itu nanti disampaikan lebih detail.
Sekarang yang ingin kami sampaikan adalah kami sedang melaksanakan proses penggeledahan.
Dan pemeriksaan yang 7 orang terpidana itu masih tetap dilanjutkan di Polda sekarang?
Nanti bisa dikonfirmasi ke tim penyidik karena di tim yang menangani ini kita membagi tugas.
Tentunya dengan masing-masing tugas yang berbeda.
Nanti silakan bisa dikonfirmasi oleh pihak Polda. Terima kasih. Saya Radi.